Untuk pertama kalinya, Shawn Mendes menghibur fans-fansnya di Indonesia. Ya.
Selama sekitar 2 jam, penyanyi dan penulis lagu asal Kanada ini menghipnotis ribuan penggemar dengan vokal dan kepiawaiannya bermain alat musik.
Shawn Mendes membuka konser perdananya di Indonesia dengan lagu Lost in Japan dan berhasil menghidupkan suasana konser.
Konser di Sentul International Convention Center ini menjadi pemberhentian ke-82 dari rangkaian Shawn Mendes The Tour.
Ribuan penonton yang didominasi kaum hawa tak henti-hentinya ikut bernyanyi.
Maklum, sejak mulai berkarir pada 2013, baru sekarang Shawn mampir ke Indonesia.
Enak, terus dia ganteng, terus kadang arti lagu itu ngena banget, jadi kayak bisa relate gampang banget ke lagunya. Pengen dengar suara aslinya, soalnya kan beberapa artis kalau nyanyi live kadang suaranya kan nggak sesuai yang denger lagu pas di HP gitu.
Gue datang sini nemenin mereka doang. Tapi mau lihat juga, mau lihat Shawn Mendes juga, keren soalnya.
Yang dulu sih, yang sebelumnya famous.
Gue nonton juga, maksudnya tapi sebenarnya intinya nemenin.
Gue suka karya-karyanya bagus semua dan gue juga kan musisi juga.
Jadi penasaran untuk ngelihat gimana sih konser-konser.
Supaya banyak inspirasi juga yang gue dapet.
Selain mengeluarkan kemampuan vokal terbaiknya,
Sean juga menunjukkan kepiawaiannya bermain alat musik gitar dan piano.
Pada dua panggung yang serupa dengan tur di Eropa.
Selama kurang lebih 2 jam, penyanyi berusia 21 tahun ini.
Membawakan hampir semua lagu hitsnya.
Setelah dari Indonesia, tur Asia Shawn Mendes akan berlanjut ke tiga kota lainnya.
Yaitu Manila, Filipina, Macau, dan berakhir di Yokohama, Jepang pada 16 Oktober nanti.
Tim Liputan CNN.